Pemerintah akan memberikan dana apresiasi bagi tim medis yang menangani pasien COVID-19.
Insentif ini berlaku bagi daerah yang telah menyatakan tanggap darurat.
Berdasarkan siaran pers Kementerian Keuangan, dana insentif diambil dari dana alokasi khusus non-fisik.
Bantuan Operasional Kesehatan, dan APBD.
Dana insentif ini pun sudah disetujui oleh Presiden Joko Widodo.
Dokter spesialis akan diberikan insentif sebesar 15 juta rupiah.
Dokter umum dan juga dokter gigi sebesar 10 juta rupiah.
Bidan dan juga perawat sebesar 7,5 juta rupiah.
Dan tenaga medis lainnya sebesar 5 juta rupiah.
Sementara untuk santunan kematian sebesar 300 juta rupiah.